Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengatakan Indonesia akan mendapat keuntungan berlipat dari penyelenggaraan Annual Meeting IMF World Bank 2018 di Nusa Dua, Bali pada Oktober mendatang.
Kunjungan turis mancanegara ke Bali ini diprediksi akan meningkat hingga 30%.
Luhut menyebut saat ini pemerintah sedang mengembangkan Bandar Udara Ngurah Rai Bali, yakni perpanjangan runway serta perluasan apron seluas sekitar 47 hektar.
Dengan pengembangan bandara tersebut, seluruh pesawat yang singgah dapat terakomodir.
Luhut yang juga merupakan Ketua Panitia Nasional Annual Meeting 2018 mengatakan pelaksanaan pertemuan tahunan ini akan berdampak terhadap peningkatan okupansi hotel hingga 90%.
Pemerintah mengalokasikan anggaran sebanyak 801 miliar rupiah untuk menggelar meeting tahunan ini.
Sejauh ini sejumlah persiapan mulai dari infrastruktur hingga kesiapan teknis terus dikerjakan untuk mensukseskan event akbar tersebut.
Termasuk soal keamanan yang disiapkan maksimal.
Apron ini kita lagi kebut supaya bisa selesai tepat waktu.
Dengan apron ini dikembangkan, maka hampir semua pesawat bisa diakomodasi di Ngurah Rai.
Dan lebih dari itu kita juga baru sadar akibatnya jumlah turis yang bisa masuk ke Bali itu akan bertambah 30%.
Akibatnya okupansi.
Hotel yang tadinya 60-70% bisa naik jadi 80 sampai 90%.
Jadi ini salah satu dampak dari apa namanya IMF World Bank meeting.
Kemudian dari anggaran yang dialokasikan kira-kira 801 miliar rupiah.
Kira-kira itu yang kita gunakan sampai hari ini kira-kira 500 miliar rupiah.
Presiden Joko Widodo meminta seluruh kesiapan dalam penyelenggaraan.
Annual Meeting IMF World Bank 2018 diperhatikan dengan baik.
Hal ini mengingat waktu penyelenggaraan pertemuan tahunan tersebut yang semakin dekat.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi dalam rapat terbatas pada Selasa sore.
Presiden meminta agar kesiapan infrastruktur seperti bandara, transportasi, venue, dan keamanan.
Dalam penyelenggaraan Annual Meeting IMF World Bank 2018 untuk diperhatikan.
Presiden Jokowi menyebut pertemuan IMF World Bank akan diselenggarakan di Nusa Dua Bali tersebut.
Ini akan dihadiri 15.000 delegasi.
Dari 189 negara.
Pertemuan tahunan IMF World Bank 2018 akan digelar pada Oktober 2018.
Dengan menelan anggaran sekitar Rp800 miliar.
Hingga saat ini kesiapan infrastruktur terus dikebut pengerjaannya.
Agar rampung sebelum event besar tersebut dilaksanakan.
Ketiga, dalam persiapan pertemuan tahunan IMF World Bank 2018.
Waktunya sudah semakin dekat, yaitu Oktober 2018 ini.
Untuk itu pada ratas kali ini saya ingin memastikan kesiapan mulai dari urusan airport, bandara.
Urusan tempat pertemuan, akomodasi, termasuk acara dan fasilitas fasilitas pendukung.
Yang diperlukan dalam rangka mensukseskan pertemuan ini.
Dan juga sampai pada kesiapan pengamanan yang juga sangat penting terhadap 15.000 delegasi.
Dari 189 negara anggota IMF World Bank yang saya kira juga perlu dipersiapkan mulai.